Pemilihan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Surabaya 2020 telah memasuki tahapan masa kampanye.
Selama masa kampanye, marilah bersama stop berita hoax, ujaran kebencian, isu SARA dan politik uang.
Ayo, kedepankan kampanye sehat dengan mentaati protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Bersama, kita sukseskan pemilihan wali kota dan wakil wali kota Surabaya.
Ojo lali rek, datang ke TPS 9 Desember 2000.
Pemilihan bermartabat Surabaya hebat.